Gua narik duluan ya.
Gambreng dulu dong.
Gak usah, gue dari pagi belum narik.
Bang, ojek nggak, Bang?
Gue mau nanya soal kemarin.
Belaga lupa lo ya.
Soal kemarin banyak, Im.
Soal kontrakannya si Ineke.
Lu jadi kagak bayarin?
Semalam gue dipikirin, Im.
Gue mau bayarin.
Tapi harganya bisa turun lagi kagak?
Pasarannya emang udah segitu.
Bang, mau jadi tukang ojek jangan genit dong, Bang.
Kalau gua kagak nurunin harganya.
Lu tega, Rod, sini kebayar sendiri.
Lagi pada ngumpul di sini ya.
Atuh ini teh, Beh.
Males banget, nggak jadi ah.
Mata saya kedip kedip lagi sakit, Mbak.
Kalau ada masalah.
Bukannya apa-apa.
Uang pensiun.
Ini gue agak seberapa.
Ya udah, lu kagak usah bayar kontrakan.
Lu bayar aja.
Kan begitu enak.
Kontrakan siapa yang mau dibayarin teh?
Kontrakan Ineke di.
Bagian Ineke.
Tapi Im, lu jangan kasih tahu ini ke sama Citra kalau lu ngasih gratis.
Iya, gua ngerti.
Satu, dua, Masya Allah, Jak.
Maaf, Jak, saya narik dulu.
Mau ketemu teman.
Oh, ya udah diantar yuk.
Tadinya sih aku mau jalan kaki.
Tapi ya udah deh, ayo.
Udah lengkap semuanya.
Udah, lo anterin ya.
Yanti tahu kok tempatnya.
Tapi saya teh nggak tahu tempatnya di mana.
Udah, Yanti aja.
Mak udah teleponin bajaj.
ntar lagi datang kemari
ini bang ojak
Kenapa dari tadi matanya ngedip ngedip terus?
Ini obat tetesnya.
Cuman gak ada yang netesin.
Nih nggak ada ngitungnya dulu nih.
Nanti kalau kelamaan mata Bang Ojak pegel.

masih berbelakang segini
ya.
kira kira di mana sih
Ayo Potati, nanti telat.
Jak, Neng Ani minta dijemput sama kamu.
Kagak. Tadi gua ketemu di jalan.
Oh, kirain dia nelpon kamu, Jak.
Si Pur pasti bete kalau Neng Ani nelponin kamu terus.
Obatnya udah ditetesin?
Udah tadi sama si Ani.
Bukan gue takut, gue males ngejelasin sama dia.